Presiden Joko Widodo sendiri menolak berkomentar mengenai sinyal perombakan kabinet.
Presiden lebih memilih untuk menjawab pertanyaan awak media mengenai hobi barunya, vlog.
Dan berikut adalah wawancara produser lapangan Nesya Megawati di sela-sela kunjungan Presiden ke Purwakarta.
Joko Widodo sering sekali membuat vlog atau video blog dan juga sering dan udah ada beberapa episode mengenai Jokowi Menjawab.
Saat ini saya bersama dengan Presiden Joko Widodo dan kita akan menanyakan, Pak.
Sebenarnya apa sih Pak motivasi dan kira-kira apa yang dicari Pak?
Riset apa lagi Pak yang mau dicari dari membuat vlog dan juga dari membuat Jokowi menjawab itu Pak?
Ya, komunikasi dengan rakyat, komunikasi dengan masyarakat itu bisa lewat beberapa cara ya.
Bisa bertemu dengan rakyat, misalnya ini di pasar, bisa bertemu rakyat di mal, di desa, di kampung.
Di pinggiran sungai atau di kanan kiri rel.
Bisa ketemu, tetapi lebih efektif lagi apabila kita menggunakan media sosial.
Oleh sebab itu, sekarang ini dalam menyampaikan program, saya juga menggunakan video blog.
Tanyakan masalah-masalah yang ada di lapangan, di anak-anak muda kita, di generasi muda kita.
Kemudian saya jawab, nah, saya kira cara berkomunikasi seperti ini penting agar kita bisa menyampaikan.
Apa yang telah dilakukan oleh pemerintah, program apa yang telah diselesaikan dan sedang berjalan.
Cara-cara seperti itu yang akan bisa menjelaskan progres perkembangan setiap program.
Setiap proyek itu seperti apa, sehingga komunikasi kita dengan anak-anak muda,
Dengan rakyat, dengan masyarakat selalu sambung.
Pak, ini soal ini lagi. Jadi gini kan Bapak sering bikin vlog.
Kira-kira momen-momen tertentu sebenarnya ini iseng, udah momennya yaudah deh kita bikin.
Atau ini momentumnya spontanius saja atau apa?
Kadang-kadang kita di lapangan kan, di lapangan kok misalnya waktu ke Waduk Segong.
Kok pekerjanya banyak sekali, saya lihat kok, saya suruh tanya, dari mana mereka?
Ada yang dari Medan, ada yang dari Tanjung Pinang, ada yang dari Balikpapan.
Ada yang dari Makassar, ada yang dari NTT, macam-macam.
Sudah saya buat langsung spontan saat itu.
Udah, saya buat vlognya, kemudian saya tanyakan dari mana, dari mana, dari mana.
Untuk juga menunjukkan bahwa yang bekerja di situ dari Sabang sampai Merauke ada semuanya.
Dan setiap proyek itu pasti akan membuka lapangan pekerjaan baru, itu yang juga yang penting.
Baik, Pak, ini terakhir nih Pak. Ini dijawab syukur enggak ini? Ini Nesia sebagai warga nih Pak.
Kemarin Bapak pada saat di ekonomi mengenai soal menteri yang apa namanya, mengenai menteri yang
Kalau misalnya nggak kerja, kerjanya tidak mencapai target, nanti bisa digeser nih Pak.
Oh, ternyata Pak Jokowi tidak menjawab. Baiklah. Ini.
Begini memang suasana Presiden Joko Widodo berbelusukan dan mengenai tadi yang disampaikan bahwa.
Pesan kepada menjawab masyarakat bisa dengan dua cara, melalui media sosial dan juga melalui bertemu langsung dengan masyarakat.
Nesya Megawati, Purwakarta, Jawa Barat.